Setelah mewawancarai 15 calon hakim agung,
Panitia Seleksi Calon Hakim Agung dan Hakim Ad Hoc Tindak Pidana Korupsi Mahkamah Agung 2016.
Kembali menggelar wawancara terbuka di gedung Komisi Yudisial.
Pada hari kelima seleksi tahap keempat ini.
Empat calon hakim ad hoc Tipikor menjawab sejumlah pertanyaan dari panelis.
Yang terdiri atas pimpinan dan juga anggota Komisi Yudisial serta panel ahli.
Keempat peserta calon hakim ad hoc Tipikor tersebut adalah.
Dermawan Jamian yang menjabat sebagai Hakim ad hoc Tipikor Pengadilan Tinggi Semarang.
Mangasa Manurung, Hakim ad hoc Tipikor Pengadilan Tinggi Medan.
Marsidin Nawawi, Hakim ad hoc Tipikor Pengadilan Negeri kelas A1 Bandung.
Dan Prayitno Iman Santosa, Wakil Pengadilan Negeri kelas 1B Raba Bima.
Mereka menjawab pertanyaan panelis tentang perkembangan tindak pidana korupsi dan komitmen terhadap penegakan hukum di Indonesia.
Ilmu tindak pidana korupsi.
Dan saya sudah berpengalaman.
Tentang penyelesaian tindak pidana korupsi.
Ya, meski Mahkamah Agung meminta tiga orang hakim ad hoc Tipikor untuk menduduki jabatan yang kosong.
Komisi Yudisial tidak menjamin permintaan tersebut dapat terpenuhi.
Nama-nama Hakim Agung dan Hakim ad hoc Tipikor di Mahkamah Agung yang terpilih rencananya.
Akan diserahkan kepada DPR paling lambat pada 30 Juni mendatang.
Diperlukan atau dibutuhkan oleh.
Mahkamah Agung itu kemudian dapat dipenuhi.
Sangat mungkin terkait dengan.
Penilaian yang dilakukan oleh.
Yang kedua kualitas.
Dan juga komitmen untuk peradilan yang bersih.